Informasi selanjutnya, Saudara Presiden Joko Widodo kunjungi pengungsi korban banjir di Demak.
Kehadiran Presiden disambut riuh warga.
Presiden Joko Widodo bertemu dengan masyarakat korban banjir Demak di lokasi pengungsian pada 22 Maret.
Kehadiran Jokowi disambut riuh warga.
Dalam kesempatan ini, Jokowi memberikan bantuan sembako hingga amplop berisi uang tunai kepada para pengungsi.
Sementara terkait penanganan banjir, Presiden Joko Widodo mengatakan
Salah satu tanggul jebol sebesar 15 meter yang menjadi penyebab banjir di Demak, Jawa Tengah sudah ditutup.
Titik tanggul Sungai Wulan jebol berakibat banjir hingga merendam ribuan rumah warga dan Jalan Pantura Demak, Jawa Tengah.
Kini tanggul tersebut sudah berhasil ditutup.
Para petugas terus berupaya melakukan upaya penyempurnaan dengan meningkatkan
Meninggikan struktur tanggul dari elevasi sungai agar tidak kembali jebol saat debitnya naik.